Komisi 1 DPR melakukan fit and proper test kepada 34 calon komisioner KPI periode 2019.
Uji kelayakan ini berlangsung di tengah temuan dugaan maladministrasi panitia seleksi calon komisioner KPI oleh Ombudsman.
Komisi 1 DPR melakukan uji kelayakan dan kepatutan calon anggota KPI periode 2019-2022 pada tanggal 8 hingga 10 Juli di gedung DPR MPR Senayan, Jakarta.
Ada tiga kriteria penilaian dalam uji kompetensi ini, yakni integritas, kompetensi, dan wawasan.
Rencananya hasil dari seleksi akan disampaikan Rabu 10 Juli kepada publik untuk menentukan 9.
Sebelumnya, Ombudsman menyampaikan dugaan maladministrasi pansel calon pimpinan KPI kepada DPR.
Pertama, pansel dinilai tak memiliki petunjuk teknis iwal seleksi dilakukan.
Pansel juga tak memberikan kesempatan pada peserta seleksi untuk mengklarifikasi temuan masyarakat.
Ketiga, Ombudsman menilai pansel tak memiliki parameter jelas dalam meloloskan dan menggugurkan calon.
Terakhir, terkait bocornya nama peserta yang lolos seleksi.
Menanggapi hal ini, Ketua Komisi DPR Abdul Haris mengatakan menampung masukan tersebut.
Bagaimana mungkin parameter misalnya parameter, apakah ada track record yang nggak baik, ya parameternya baik atau tidak baik kan gitu.
Hanya diumumkan atau tidak itu kan urusan teknis sekali.
Tapi masukannya bahwa ke depan perlu dipertegas dulu itu kita terima.
Artinya mereka menilai, karena yang menilai ini ada banyak loh, 16 orang loh.
Orang, kalau cuma sendirian boleh lah.
Dikatakan begitu, ini 16 orang pleno mereka setiap kali memutuskan.
Jadi mungkin nggak sampai gitu-gitu amat juga, gitu, bahwa kemudian tanpa parameter, tanpa ini.
Ya parameternya jelas kalau misalnya ada masukan dari masyarakat nggak terkait dengan PPATK.
Parameternya ya laporan PPATK.
Sementara itu sebanyak 12 calon komisioner dari 34 orang yang telah mendaftar menandatangani fakta integritas.
Yang diajukan oleh Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia IJTI, Persatuan Wartawan Indonesia.
PWI, dan Aliansi Jurnalis Independen, AJI.
Proses penandatanganan tersebut digelar selama 2 hari.
Yakni tanggal 8 hingga 9 Juli 2019 di Gedung Dewan Pers.
Menurut Ketua Dewan Pers Muhammad Nuh,
Fakta integritas ini menjadi penanda komitmen para calon komisioner.
Untuk berpegang teguh pada prinsip-prinsip integritas yang menempatkan kode etik sebagai penjurunya.
Lebih lanjut ia menegaskan independensi menjadi hal terpenting dalam fakta integritas ini.
Kuncinya sih satu, dia independen.
Yang mahal itu kan independensi.
Melihat berbagai persoalan yang muncul.
Sehingga pijakannya kebenaran dan kebaikan.
Ini yang paling mahal, termasuk Dewan Pers yang paling mahal ya di independensinya itu.
Tapi kalau mereka sudah kebeli dan seterusnya, tidak ada artinya.
Percuma saya lapor ke Dewan Pers.
Dari 34 peserta, 7 di antaranya merupakan petahana komisioner KPI periode 2000.
Empat calon anggota KPI ini disodorkan oleh panitia seleksi.
Yang sebelumnya dibentuk oleh Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara Oktober 2018 lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, Komisi Penyiaran Indonesia.
KPI adalah lembaga independen yang berfungsi sebagai regulator dalam penyelenggaraan penyiaran di Indonesia.
Saat ini Komisi 1 DPR tengah menggodok nama untuk dipilih menjadi komisioner KPI.
Namun dalam proses seleksi yang dilakukan oleh Pansel KPI,
Ombudsman melaporkan ada temuan dan juga dugaan pelanggaran yang dilakukan oleh Pansel KPI.
Kita akan ulas lebih jauh lagi malam hari ini bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada dua orang.
Sebelah kiri saya ada Mas Roy Suryo, anggota Komisi 1 DPR.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih Mas Roy Suryo sudah hadir meluangkan waktu di Prime News malam hari ini.
Ya, di tengah-tengah sesi kelima ini ya. Sesi kelima.
Nggak apa-apa, biar clear, biar masyarakat juga mengerti.
Baik, dan sudah ada Pak Supardiono, peserta seleksi anggota KPI ya Pak ya.
Selamat malam Pak Supardiono.
Baik, saya koreksi.
Dan kami juga sudah mencoba untuk menghubungi anggota dari Pansel KPI.
Namun memang sampai dengan program ini berjalan tidak ada yang bersedia untuk bergabung dalam dialog ini.
Dan lewat sambungan telepon di luar studio kita sudah terhubung dengan Bang Adrianus Meliala, Komisioner Ombudsman.
Selamat malam, Bang Adrianus.
Selamat malam, mohon maaf tidak bisa bergabung.
Ya, tidak apa-apa, Pak. Kami.
Kami akan tetap lanjutkan dialog ini.
Meskipun kemudian kami tahu Bang Adrianus waktu tidak begitu banyak.
Tapi kami ingin tanya sebetulnya Bang Adrianus.
Apa temuan Ombudsman dalam proses pemilihan ataupun seleksi komisioner KPI ini calon ya?
Yang dilakukan oleh pansel.
Ya, sebagaimana dalam surat kami, ada empat hal yang kami duga sebagai mal.
Yang pertama adalah bahwa panitia pansel tidak memiliki juknis. Ini.
Jadi sebagai contoh misalnya mereka memiliki jadwal yang kemudian diubah-ubah sendiri.
Yang kedua adalah bahwa mekanisme mereka juga aneh.
Oke, anehnya bagaimana, Bang?
Biasanya ketika menerima pengaduan masyarakat.
Lalu kemudian pansel bertemu lagi.
Dengan kandidat untuk kemudian diklarifikasi.
Benar tidaknya pengaduan tersebut.
Tetapi ini ketika pengaduan diterima.
Tidak ada lagi waktu untuk bertemu dengan peserta.
Alhasil ada kemungkinan sebetulnya masukan masyarakat itu adalah hal yang bersifat hoax.
Bersifat dusta dan seterusnya.
Yang ketiga, ketika kami tanya apa dasar dalam rangka menjatuhkan dua nama.
Yang merupakan pelapor kami.
Itu pansel tidak bisa menjelaskan.
Apa kriterianya? Apa pembobotannya?
Untuk diketahui bahwa untuk orang-orang seperti kami yang bekerja di sektor pengawasan.
Itu umumnya aspek integritas adalah segala-galanya.
Nah, kami tanyakan apakah memang hal integritaslah yang kemudian diadukan oleh masyarakat.
Dan kemudian menjatuhkan mereka.
Pansel tidak bisa menjawabnya.
Dan yang keempat adalah terkait dengan bocornya dokumen dokumen itu.
Ya memang bocor itu juga ada hal yang bagusnya ya.
tapi pada dasarnya juga mencerminkan
Tapi pada dasarnya juga mencerminkan.
Ketidakberesan kerja pansel sehingga.
Berkas-berkas yang sebetulnya belum final.
Itu kemudian bocor keluar.
Demikian empat hal yang kami sampaikan kepada Komisi 1.
Oke, jadi ada juga soal ini ya.
Artinya parameter menentukan ini ya.
Bang Adrianus yang ada soroti juga?
Itu dia, betul.
Oke, kemudian bocornya dokumen nama-nama itu tadi.
Temuan ini, investigasi Ombudsman ini berdasarkan dari mana?
Dan juga apa kemudian dasar dari Ombudsman?
Menyatakan ada empat hal yang kemudian janggal.
Dari proses seleksi oleh pansel KPI ini?
Ya, kami menerima pengaduan.
Dan setelah kami cek awalnya bahwa memang ada semacam hal yang aneh.
Maka kemudian kami mengeluarkan satu.
Membuat satu reaksi yang bersifat cepat.
Karena kami tahu bahwa akan ada fit and proper test pada hari Senin yang lalu.
Nah, kami kemudian mewawancarai berbagai pihak dalam waktu 2 hari.
Oke, siapa saja itu Pak?
Mulai dari Kominfo, mulai dari Pansel, Ketua Komisi 1 DPR.
Serta beberapa pihak yang tidak bisa kami sebutkan namanya.
Namun kami bisa jamin kebenarannya karena telah kami berita acarakan.
Nah, baru kemudian kami sampaikan, temukan empat hal tersebut.
Kami memang karena sifatnya cepat, kami tidak bisa memberikan saran kepada Komisi 1.
Kami persilakan kepada mereka untuk menentukan sendiri terkait dengan apa langkah-langkah selanjutnya.
Namun demikian kami memang agak kecewa.
Ketika Bapak Ketua Komisi 1 mengatakan bahwa.
Akan tetap meneruskan proses ini, ya betapapun ada berbagai hal yang kami temukan.
Jadi kami juga terima kasih kepada acara-acara seperti ini.
Membuat masyarakat tahu apa yang terjadi dan bisa menilai sendiri kualitas dari proses ini.
Oke, oke. Indikasinya apa menurut Anda atau dari Ombudsman?
Dari proses yang menurut Anda penuh dengan dugaan maladministrasi ini apa?
Ya tadi empat hal tadi.
Jadi kami berpendapat bahwa keempat hal itu mengganggu prosesnya.
Sehingga ya bisa juga diasumsikan bahwa dengan proses yang buruk.
Akan menghasilkan output yang juga buruk.
Itu kan cara pikirnya kan.
Nah, kalau kemudian ternyata pihak Komisi 1 kemudian tetap menerima.
Cara berpikir seperti, sorry, tidak mengindahkan cara berpikir seperti itu, ya kami juga bingung tuh.
Artinya kan Anda juga melaporkan ke Komisi 1 ya?
Bang Adrianus ya, apa yang Anda harapkan?
Apakah ditunda dulu atau apa?
Karena kan tadi katanya tetap dilanjutkan dan juga memang berlanjut malam hari ini ada fit and proper test di Komisi 1.
Ya, kami tidak mau mengatakan demikian.
Tidak mau meminta mereka untuk menghold Zuma.
Kalau kita yakin bahwa proses yang baik akan menghasilkan hasil yang baik juga.
Maka mengapa terhadap proses yang buruk?
Itu kemudian terus dipertahankan, gitu ya.
Nah, ketika kemudian lalu tetap
tetap kemudian komisi satu
Kami mendapat kesan bahwa.
Kemungkinan karena dalam hal ini.
Komisi 1 pada khususnya, DPR pada umumnya akan segera selesai masa tugasnya.
Maka ingin segera buru-buru cuci piring nih gitu ya.
Ingin segera selesai ini kelihatannya.
Sehingga kemudian tidak mau pusing-pusing lagi dan akan terus meneruskan proses ini.
Oke, implikasinya apa sih Bang Adrianus?
Kalau kemudian ada proses yang tidak baik atau apa-apa penuh dengan dugaan maladministrasi.
Terhadap orang orang yang nantinya dipilih oleh Komisi 1 DPR RI soal komisioner KPI ini?
Selalu masyarakat akan setiap kali mencibir.
Bahwa kemungkinan yang bersangkutan itu ya tadi dipilih dengan proses yang tidak benar.
Jadi saya kira juga ini menjadi kepentingan dari para anggota seleksi sendiri.
Itu yang kemudian Anda temukan dalam proses investigasi dan juga temuan dari Ombudsman.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Roy Suryo.
Bagaimana ketika Komisi 1 DPR RI kan sedang proses ini ya, Bang Roy ya.
Ya, saya malam ini jalan.
Hari ini sedang berjalan.
Tapi kan di sisi lain juga ada laporan laporan seperti ini dari Ombudsman.
Yang pertama kita mengapresiasi dan kita tetap menghormati apa yang dilakukan Ombudsman.
Hanya saja kan memang semua sudah terschedule dan terjadwal.
Dan kemudian hasil rapat Komisi 1 dan kemudian kita juga mengundang pansel ya, mempertanyakan.
Benar nggak ini ada?
Soalnya terus terang saja kalau dari Komisi 1 kita ini terima di ujung.
memutuskan begitu ya
Ya, cerita-cerita bahwa sebelumnya ada.
Sekian nama beredar, sekian apa, terus tambah sekian tuh.
Kami sama sekali tidak menerima dokumen itu resmi.
Jadi yang kami terima resmi terakhir ya hanya 34 nama terakhir.
Kalau sebelumnya konon, konon katanya ada 27, ada apa itu, ya kita nggak tahu cerita itu.
Ya, terus terang saja ini.
Dan kemudian setelah nama 34 itu dan di situ terdapat sekian juga nama incumbent.
Dan itu sudah jadi dari pansel.
Kemudian kita proses.
Dan setelah kita proses, kita memang mendengar.
Ada kabar di luar beredar.
Beberapa pimpinan di Komisi 1 mengadakan klarifikasi ke pansel.
Dan ternyata dari pansel mengatakan, oh itu sudah benar kok prosedurnya begini.
Ya udah.
Baik, kami ingin tahu lagi Mas Roy, apa kemudian pansel jawabannya lebih dalam lagi.
Ketika tadi Komisi 1 menanyakan soal kabar-kabar yang beredar di luar itu.
Dan saya ingin tahu juga cerita dari Pak Sapardiono.
Bagaimana sebetulnya prosesnya?
Karena Anda juga termasuk salah satu peserta seleksi yang kemudian namanya tiba-tiba tidak ada begitu ya Pak ya.
Oke, nanti kita akan dengarkan.
tapi kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas soal bagaimana dugaan dan juga proses seleksi komisioner KPI yang tengah berlangsung saat ini.
Yang sebelumnya dilakukan oleh pansel dari KPI.
Tadi saya terhenti di Mas Roy Suryo.
Bagaimana Mas Roy ketika kemudian anggota Komisi 1 DPR dalam proses ini menanyakan lagi soal bagaimana.
Dari kami sekali lagi bahwa itu menerima sudah hasil matang ya dari pansel.
Dan selama proses bertahun tahun ya, 3 tahun sekali ini memang tidak pernah ada masalah.
Artinya hasil dari pansel kemudian kita bahas di fit and proper dan hari ini memasuki hari kedua.
Dan bahkan saat ini pun sudah masuk ke session kelima ya.
Tinggal ada dua sesi lagi nanti malam sampai jam 12 malam sama besok pagi.
Dan ketika kemudian kabar itu terdengar ya, kami tidak menerima laporan langsung ya gitu.
Baik dari ombudsman maupun dari pansel ya.
Tiba-tiba ada kabar dari luar, kami secara interaktif ya, secara progresif gitu, malah justru mempertanyakan terlebih dahulu ya itu beberapa pimpinan.
Tapi setelah kemudian dijawab udah sesuai arah, sesuai jalan.
Dan sekali lagi DPR itu hanya menerima satu hasil saja.
Dan kemudian melanjutkan proses itu.
Ada yang sehari itu rata-rata 5 ya, kecuali besok itu 4.
Jadi jadwal itu sudah disusun.
Disusunnya juga sudah minggu yang lalu kok. Jadi artinya bahkan hampir lebih dari seminggu yang lalu ya.
Jadi artinya kalau proses itu katakanlah digugat gitu ya, gitu, mestinya digugatnya pada saat ketika di pansel dulu.
Sudah jadi, ya waktunya.
Sudah harus ready dan nanti sudah akan.
Ada diparipurnakan kan menjadi agak.
Repot kalau baru sekarang, baru di ujung.
Kami kemudian menjadi.
Seolah-olah ikut tersalahkan. Tapi.
Sekali lagi kami bekerja sesuai dengan.
Jadwal, sesuai dengan waktu dan.
Sesuai dengan aturan yang mekanisme yang biasanya ada.
Nanti saya akan tanyakan lagi ke Bang Adrianus. Tapi
Sebelumnya saya ke Pak Sapardiono.
Kami ingin tahu Pak, apa ceritanya sebetulnya?
Yang dari Anda.
Seleksi ini sejak awal di pansel.
KPI? Ya sebetulnya.
Awalnya normal-normal saja ya.
Jadi mulai dari seleksi administratif.
Tes psikologi dan.
Seleksi wawancara itu normal-normal.
Saja. Nah, yang tidak normal.
Itu kemudian karena tanggal 16.
dua puluh tujuh nama yang kemudian beredar oleh
Media online itu. Nah, kita.
Juga memperoleh informasi bahwa sungguhnya.
Bocor itu sebenarnya dari mana? Bocor itu.
Dari media online. Jadi media
Online memberitakan bahwa ada 20.
Tujuh nama yang sudah diserahkan ke menteri.
Sekalipun hari berikutnya.
Pak Menteri itu membantah bahwa.
Data tersebut belum sampai ke.
Wartawan tersebut. Wartawan kan pasti punya.
Sumber juga kan. Dia memastikan bahwa.
Data ini valid dan beberapa informasi yang kita.
Tanggal 5 Maret. Ada keterlibatan Komisi 1?
Itu nggak di situ? Tidak ada. Nggak kan?
Tanggal 5 Maret itu setelah.
Diwawancara tanggal 4 dan tanggal 5.
Tanggal 5-nya itu pansel sudah langsung.
Rapat pleno, dan rapat pleno itu membuat.
Ranking dan akhirnya memutuskan 27 nama.
Itu. Oke, yang sudah beredar sama tidak?
Sama, sama. Itu yang kemudian nama.
Anda tidak ada ya atau bagaimana? Nama saya ada.
Yang tanggal 16 itu ada. Nama saya ada.
Kemudian yang 34 yang diumumkan kemarin.
Nama saya berikut 5 orang yang tadinya.
Ada dalam 27 nama itu hilang. Itu yang
Anda tanyakan? Itu ya saya sebagai warga.
Negara yang mempunyai kedudukan yang
Sama di dalam hukum kan boleh saja bertanya.
Sah, wajar, sangat wajar Saya bertanya kepada Ombudsman ya, Bapak Ombudsman.
Kami memberikan apresiasi kami mengapa kok.
Itu. Nah, ini kan wajar sebagai warga negara.
Yang sedang mengikuti seleksi. Gitu.
Kira-kira ceritanya begitu. Oke, dari lima.
Nama itu semuanya melaporkan ya Pak? Atau
Hanya beberapa saja? Yang melaporkan dua orang.
Ya, kebetulan semuanya dari Jogja.
Supardianto. Supardianto.
Dua orang yang melaporkan ke ombudsman.
Oke, dugaan Anda kenapa? Saya setuju.
Dengan apa yang ditemukan oleh Ombudsman.
Empat hal itu ada dugaan malpraktek.
Maladministrasi gitu. Jadi yang
Pertama yang jelas pansel itu tidak.
Pernah mempublikasikan timeline yang jelas.
Nah, karena tidak ada time yang jelas, maka apa?
Data yang sudah ada itu mudah.
Mudah masuk angin gitu. Yang
Mestinya ini kemudian dirubah-rubah.
Tadi juga ditemukan bahwa data apa.
Timeline yang sudah dibuat itu sering.
Dirubah-rubah oleh pansel sendiri. Nah, ini.
Tidak konsisten sehingga tidak ada aspek.
Kepastian hukum. Nah, itu yang kemudian saya.
Tanyakan lah kalau seperti ini kan tidak.
Profesional namanya kerja pansel.
Kira-kira seperti itu. Termasuk ketika
Nama Anda tiba-tiba tidak ada begitu ya?
Ya, ketika nama saya tidak ada, tentu saya.
Bertanya mengapa tidak ada, dan itu sampai.
Hari ini belum pernah ada jawaban.
Klarifikasi mengapa tidak ada yang.
awalnya ada kemudian jadi tidak ada oke tapi pak sapardiono begitu saja
Tapi Pak Sapardiono begini.
Ketika Anda tadi katakan ada data yang
Online begitu kan. Itu kan harus tahu dulu.
Sumbernya dari mana kan? Apakah kemudian
Itu juga kita harus tidak tahu apakah sumber.
Betul-betul dari pansel, dari Kominfo atau dari
mana kan kita juga tidak bisa kemudian
Nah, sebetulnya kalau ada pansel.
Di sini bisa kita tanyakan apakah benar.
Tanggal 5 itu mereka melakukan rapat.
Pleno. Persis. Sebetulnya. Tapi karena
Pansel tidak ada yang berani atau.
Menyampaikan informasi kepada
Publik sehingga itu tertutup.
Sekarang itu kan soalnya kita juga.
Ibaratnya presiden terpilih Pak Jokowi.
Saja belum mengeluarkan data atau mungkin.
Belum merancang nama, wah sebagian orang.
Sudah membuat nama menteri.
Sendiri gitu loh. Tim sukses pada Tapi tidak.
Seperti itu juga. Nah, ya, khawatirnya kan.
Kayak gitu juga. Nama itu bocor dua kali.
Satu yang 27 nama tanggal 16 Maret.
Bocor. Kemudian yang 34 nama itu sebelum
DPR RI mengumumkan sudah bocor juga.
Nah, pertanyaannya, mengapa yang
Bocor tanggal 16 Maret itu dikatakan.
Hoax, sementara 34 nama yang sebelumnya.
Bocor itu dikatakan benar. Dua kali.
Bocor yang satu dikatakan benar, yang satu.
Dikatakan salah. Oke. Kita tanyakan lagi.
Ke Bang Adrianus. Halo, Bang Adrianus.
Ya, terima kasih masih bergabung, Bang.
Silahkan direspon. Ini yang pertama soal.
Dugaan maladministrasi. Artinya kalau
Dugaan maladministrasi, ada pelanggaran.
Pelanggaran ini ujungnya ke mana sebetulnya?
Ya, kami itu kan lembaga yang berada pada
Fungsi paling awal ya, mengingatkan.
Mencegah begitu agar tidak berkembang.
Menjadi hal yang lebih serius. Jadi.
Kalau kemudian nanti kemudian terlihat.
Ada elemen pidana ya biarlah nanti.
Penegak hukum yang main. Merespon tadi.
Yang dari Pak Sapartiono. Jadi memang.
Kami lihat semua berkasnya, kami punya.
Kewenangan untuk melihat semua berkas.
Dan dikatakan oleh ketua pansel.
Ketika itu. Ya, Bang Adrianus sudah tahan.
Dulu kita ada informasi terbaru, kita.
Beralih ke Rutan di Jakarta Timur, cabang.
KPK untuk melihat Syafruddin Temenggung.
Dikeluarkan dari tahanan. Kita akan lihat.
Bagaimana prosesnya? Ini adalah informasi.
Terbaru yang kami hadirkan di sela-sela.
Diskusi kami ini untuk Anda. Ini adalah.
Jelang pembebasan Syafruddin dari.
Tahanan yang sebelumnya kasasinya.
Diterima oleh Mahkamah Agung dan.
Dinyatakan bebas demi hukum.
Syafruddin ini adalah berkaitan dengan.
Kasus BLBI yang tadi juga kami sempat.
Sebelumnya Syafruddin ini merupakan
Terdakwa kasus korupsi SKL BLBI.
Syafruddin Arsyad Temenggung divonis 3
Tahun penjara dan denda sebesar.
700 juta rupiah dalam sidang putusan di
Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Ini pada bulan September tahun 2000.
Vonis tersebut sebetulnya lebih rendah.
Dari tuntutan jaksa KPK yaitu 15 tahun.
Penjara dan denda 1 miliar rupiah.
Subsidiar 6 bulan kurungan. Dan ketika
Dibacakan vonis itu, Syafruddin langsung.
Menyatakan untuk mengajukan banding.
Dan hari ini pun Mahkamah Agung lewat.
Amar putusannya menyatakan Syafruddin.
Bebas demi hukum dan meminta jaksa untuk.
Membebaskan Syafruddin. Namun dalam putusan
Tadi juga yang disoroti oleh Komisi.
Pemberantasan korupsi adalah karena
Adanya dissenting opinion antar hakim.
terkait dengan kasus blbi jadi ini adalah hal yang sangat penting
Ini ada hakim yang menilai bahwa.
Ini merupakan tindak pidana, namun hakim.
Lain kemudian menilai bahwa ini adalah.
Administrasi. Dan kemudian diputuskan bahwa.
Tidak ada pelanggaran pidana. Nah, inilah yang
Kemudian tim kuasa hukum langsung.
Membebaskan Syafruddin karena berdasarkan
Putusan dari Hakim MA. Saya menjelaskan latar belakang tentang kasus ini. Jangan. Jadi latar belakang tentang kasus ini, bagaimana masalah BLB ini.
Bagaimana masalah BLBI itu, saya kira buku tugasnya. Dan ada satu saat nanti saya kira saya akan bertemu dengan kawan-kawan wartawan menjelaskan tentang buku ini. Tapi buku inilah sebetulnya menjelaskan bagaimana proses yang ada di dalam. Ya, ini masih di depan
Kita masih melihat.
Lihat bagaimana proses ataupun.
Yang bebas dari tahanan malam.
Ini juga. Memberikan memori kasasi kepada saya kira. Oke. Oh, enggak, bukan begitu. Saya akan menjelaskan tentang buku ini karena ini kan buku saya karang dan buku ini ya pasti akan ada penjelasan.

Saya juga punya kewajiban untuk menjelaskan itu.

Pak, lambaikan tangan, Pak.
Bang, ini sentering kemari, Bang. Bang, ini sebelah mari, Bang. Senter.
Bisa.
Buka dikit boleh, Pak? Buka, Pak.
Pak. Pak, buka adanya, Pak. Pak.

Sebentar, Pak, sebentar.
Pak.
Pak. Pak. Pak.
Pak, dikit.
Dikit. Oke.
Demikian tadi pembebasan dari Syaf.
Temenggung. Kami
Lanjutkan diskusinya.
Masih terkait dengan proses.
Seleksi dari komisioner.
Bang Adrianus, mohon maaf.
Kembali Anda jelaskan tadi. Ya, jadi terkait dengan 27 nama, mengapa harus demikian ketika kami tanyakan,
Pansel mengatakan bahwa mereka masih menerima atau masih mengundang masukan dari masyarakat.
Saya pikir itu adalah hal yang sebetulnya hak mereka ya dalam rangka mengundang masyarakat.
Pertanyaannya adalah mengapa dua kali dan mengapa kemudian tidak diketahui oleh peserta.
Serta mengapa tidak diklarifikasi kepada peserta, khususnya ke peserta yang namanya kemudian hilang.
Nah, kami dengan kewenangan kami akan teruskan upaya kami membuka semua dokumen.
Saya dapat sense kelihatannya nggak ada tuh yang namanya masukan masyarakat itu.
Sehingga kalau kemudian ada dugaan bahwa beberapa nama ini digugurkan untuk karena kepentingan yang lain.
Itu ya mungkin-mungkin saja.
Jadi kepada teman dari Komisi 1 ya saya kira siap-siap saja nanti pada saatnya ketika sudah memilih.
Akan ada hasil yang mungkin akan mendelegitimasi dari pilihan pilihan dari Komisi satu.
Oke, baik, sebelum bicara itu, Bang Adrianus, tadi Anda sempat katakan Anda sempat kemudian mewawancara beberapa pihak ya.
Tadi tidak terjawab juga oleh Pak Sapardiono soal sumber dari bocornya nama-nama yang di awal.
Nah, apakah kemudian Ombudsman mendapatkan itu, Bang Adrianus?
Ya, kami dapatkan juga jelas sekali mengapa dan bagaimana dokumen tersebut keluar.
Memang tadi kami tidak bisa menyebutkan dari mana sumbernya.
Itu kami masih, ya, walaupun kami berita acarakan ya, dan dengan kata lain.
Memang satu hal yang dinyatakan secara jelas dan A1 lah oleh yang bersangkutan.
Juga atas permintaan dari Komisi 1 sendiri yang ketika kami bertemu dengan Bapak Ketua.
Itu meminta untuk ingin mengetahui siapa sebenarnya pelakunya.
Kami akan kejar dan ungkap pada waktunya.
Cuma masalahnya adalah bahwa ketika itu merembet ke mana-mana.
Ya saya pikir itu juga akibat dari apa namanya dari proses.
Proses yang selama ini ada.
Oke, tadi juga ada Mas Roy Suryo mengatakan ini prosesnya sudah berjalan ya Mas Roy ya?
Ketika ada temuan, mengapa kemudian tidak di.
Sebelum kami Komisi 1 juga barusan aja kami itu pulang dari perjalanan tugas ya.
Sekitar 10 hari yang lalu.
Jadi waktu itu kalau saja misalnya laporan dari ombudsman ini cepat dilakukan.
Dan mungkin belum terjadwal, mungkin masih ada proses sesudahnya gitu ya.
Kemudian sayangnya ketika ini sudah berjalan dan sudah ada tiga atau bahkan empat ya.
Sampai dengan saat ini 4 grup yang sudah berjalan dan kemudian 5.
Tapi sekali lagi saya sangat mengapresiasi apa yang dilakukan kawan kawan dari Ombudsman.
Demikian pula dari sah yang dilakukan oleh teman teman ini sah saja.
Dan kita terima saja nanti bagaimana hasilnya.
Komisi satu sudah melakukan komunikasi juga.
Andai kata misalnya pansel misalnya akhirnya katakanlah meralat atau melakukan perubahan.
Konsekuensinya Komisi 1 juga harus melakukan apa yang menjadi tugas dari pan.
Tapi bukan ranah kami dari Komisi satu yang tiba tiba sekarang membatalkan dulu.
Karena belum ada statement dari pansel.
Bang Adrianus terakhir bagaimana?
Karena kami tahu Anda tidak bisa sampai akhir dialog, seperti apa ke depannya?
Pertama, kami menerima laporan ini hari Jumat yang lalu.
Lalu kami putuskan hari Senin untuk kami follow up.
Teman-teman kemudian mewawancarai beberapa pihak dalam waktu.

Dan baru kemudian kami bisa sampaikan pada hari Senin.
Yang lalu, presiden kemarin.
Jadi memang prosesnya memang apa namanya mendadak sekali.
Dan artinya tidak bisa lebih cepat daripada yang kita semua harapkan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, sebetulnya presiden ini ada.
Ini pada saat kami sendiri ketika kami diseleksi.
Itu sempat ada muncul suara-suara aneh.
Dan oleh karena itu ketika Komisi 2 DPR yang sekarang.
Itu mendengarnya langsung kemudian menghold prosesnya.
Lalu mengembalikan nama-nama kami kepada Presiden.
untuk kemudian digodok lagi
Untuk kemudian digodok lagi.
Jadi dengan kata lain sebetulnya Komisi 1 bisa berbuat seperti itu.
Dengan mengacu pada presiden sebelumnya.
Presiden paling tidak pada konteks kami komisioner ombudsman.
Yang digodok tahun 2012.
Jadi kalau dibilang nggak mungkin ya bisa saja.
Apalagi dalam ini kan semua tergantung pada apa maunya DPR.
Nah, ketika DPR bermain.
Bermain aman seperti
Ini ya saya kira.
baik terima kasih banyak bang adrianus meliala
baik terima kasih banyak bang adrianus meliala
Bagaimana hasil kerjanya. Gitu.
Terima kasih banyak Bang Adrian.
Meliala sudah bergabung di Prime News.
Malam hari ini nanti kita harus break dulu.
Kita setelah ini akan bicara bagaimana kemudian kompetensi.
Dari orang-orang yang dipilih ini.
Karena ini juga menjadi muara yang sangat penting ya, Mas Roy ya.
Karena kemudian di tengah ada banyak interupsi dan juga laporan-laporan ini.
Kita juga ingin tahu bagaimana kemudian Komisi 1 menggali.
Orang-orang para calon komisioner KPI ini.
Untuk kemudian menghasilkan komisioner yang betul-betul mumpuni.
Kami harus break dulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Oke baik, kita lanjutkan diskusinya bersama dengan Pak Sapardian dan juga Mas Roy Suryo.
Tadi Ombudsman juga mengatakan, Mas Roy, soal bagaimana bobot ya, bobot penilaian yang kemudian Harusnya Setuju, itu setuju. Artinya kemudian terbuka, transparan, dipertanyakan kan nanti.
Tapi sekali lagi begini, bukan main aman, tetapi Komisi 1 itu sesuai dengan prosedur saja.
Jadi sesuai dengan asas legalitasnya.
Kalau saja tadi yang diceritakan Pak Adrianus Meliala itu betul pernah terjadi.
Komisi 2 waktu itu ada hal yang sama.
Ada proses seleksi yang sedang dilakukan, kemudian dari Ombudsman ada temuan.
Tapi waktu itu kemudian teman-teman Komisi 2 mempertanyakan kepada pansel yang bersangkutan, itu KPU.
Kemudian yang di sana dikatakan, oh iya sebentar kalau gitu kami tarik kembali.
Nah, dengan begitu DPR juga enak menyerahkan kembali.
Jadi bukan dari DPR nya inisiatifnya.
Nah, kalau tiba-tiba bisa dibayangkan dari panselnya tidak kemudian menarik.
Kemudian kami kemudian malah justru mementahkan gara gara itu agak aneh.
Ada laporan dari Ombudsman sebagai pertimbangan untuk
Boleh, pertimbangan betul betul.
Kami sudah proaktif juga.
Dari ketua kami Pak Karis sudah kemudian menyampaikan pertanyaan.
Tapi nanti kan kita tunggu.
Tapi sekali lagi Komisi 1 tuh enak-enak aja.
Jadi artinya kalau pun nanti ternyata temuan itu diterima oleh pansel misalnya.
Dan kemudian nanti diulang.
Sepanjang belum kemudian ditetapkan.
Menurut saya masih mungkin.
Silakan Pak Saferiandi, apa yang ingin Anda tanyakan?
Bagaimana kalau andaikan pansel sudah mengatakan bahwa
Tugas kami sudah selesai kok.
Sudah ketika saya serahkan kepada DPR, tugas kami sudah selesai.
Nah, sekarang temuannya ombudsman itu pada pansel atau pada
Satu. Ya kan? Ya tentu dua-duanya kan. Enggak.
Enggak, kami tidak diperiksa oleh ombudsman.
Mas. Jadi disampaikan bahwa.
Ada tiga pihak yang sudah dimintai keterangan oleh Ombudsman.
Satu dari pansel.
Dan temuannya kan tidak ada di.
DPR.
Dan dari DPR RI sampai sejauh ini tidak ada temuan yang cacat.
DPR melakukan hal yang sebenarnya.
Jadi menurut saya karena dari kami itu sah sah saja gitu ya.
Kita menunggu benar apa yang ada di pansel.
Kalau ternyata yang panselnya kemudian ada perubahan, ya udah ya kita proses.
Tapi kalau ternyata dari panselnya mengatakan clear, nggak ada.
Baik, Pak Sapardiano, tidak ada jawaban ya dari pansel KPI ini kepada Anda?
Sebetulnya kita bertanya kepada ombudsman.
Bukan kepada pansel.
Kita harapkan ombudsman bisa bertanya kepada pansel.
Karena kan ombudsman yang punya kewenangan untuk mengundang.
Melakukan penyelidikan dan seterusnya.
Kalau kami kan tidak punya.
Nah, sementara kami tidak memperoleh jawaban itu.
Tetapi Ombudsman sudah bekerja sangat baik saya kira.
Menelurkan empat rekomendasi tersebut yang sudah disampaikan tadi oleh Pak Adrianus, saya kira itu.
Soal transparansi tadi disampaikan oleh Ombudsman.
Apakah itu juga yang Anda rasakan tidak ada transparansi dalam proses ini?
Kemudian siapa yang harus dipilih, siapa yang tidak.
Anda juga sebagai peserta merasakan itu atau bagaimana?
Karena sebetulnya tadi saya sampaikan bahwa tanggal 5 Maret setelah kami selesai melakukan.
Dilakukan wawancara.
Itu kan sebetulnya klarifikasi itu di situ.
Ada aduan dari masyarakat kan sudah dibatasi tanggal 8 Februari.
Tanggal 4 dan tanggal 5 Maret kita itu wawancara.
Maret mereka sudah rapat pleno.
Mestinya tidak ada lagi klarifikasi kepada masyarakat.
Kepada aduan dari masyarakat yang bisa diklarifikasi kepada kami.
Artinya sebetulnya tugas pansel itu ya selesai ketika tanggal 5 rapat pleno mereka itu.
Sekali lagi kami informasikan bahwa pansel KPI ini yang kami undang juga tidak bisa hadir di diskusi ini.
Saya ke Mas Roy Suryo lagi.
Di tengah kemudian ada laporan ini, dugaan maladministrasi.
Apa yang menjadi fokus dari Komisi 1?
Karena kan ini kan kita bicara kompetensi komisioner yang dilahirkan nanti.
Makanya kami dari Komisi itu sangat sangat terbuka.
Kalau kita dengar tadi prosesnya berlangsung di Maret ya, awal Maret.
Dan sekarang sudah awal Juli.
Kan bisa dihitung sendiri. April, Mei, Juni.
Ada 3 bulan yang lalu kan gitu.
Sudah ada indikasi katakanlah begitu.
Dan kemudian diproses.
Dan waktu itu kemudian berlangsung clear di pansel.
Menurut saya Komisi 1 tidak usah dilibatkan.
Nggak ada masalah ya.
Kami ini jadi malah jadi korban gitu ya.
Empat rekomendasi dari Ombudsman memang tidak ke Komisi.
Semuanya ke pansel.
Betul, makanya itu.
Makanya kan kami juga hari hari ini sampai dengan 25 calon komisioner kpu.
Yang kita uji sekarang.
Silahkan datang kalau teman-teman mau lihat ya.
Silahkan datang ke DPR.
Itu rapatnya terbuka.
Teman-teman bisa duduk dari balkon.
Apa saja sih yang diuji, Mas Roy Suryo?
Misalnya dari tiap-tiap latar belakang.
Kan ada yang misalnya yang latar belakangnya tuh ada yang tadi mantan Bawaslu DKI gitu.
Ada mantan KPID.
Ada mantan KPID dari mana mana mana.
Kemudian ada pendidik.
Ada juga yang aktivis.
Yang diuji kan kita tanya kompetensinya.
Jadi insya Allah kalau yang dari hasil DPR yang kita benar melakukan itu benar benar melakukan.
Saya ikut terus mulai dari hari pertama pagi kemarin sampai dengan tadi.
Kecuali sesi ini ya.
Gitu, karena lagi ada di sini.
Nanti kami juga akan balik lagi ke sesi yang ke-6.
Itu semuanya kita ikuti dan semua fraksi bertanya.
Dan terbuka, kalaupun fraksi nggak cukup, masih ada anggota yang bertanya.
Jadi sekali lagi ya kami agak menyesal terus terang gitu ya.
Kenapa baru last minute gitu ya.
Last minute kemudian baru ini heboh.
Kalau saja hebohnya itu mungkin pada bulan Maret atau April gitu ya.
Dan itu diselesaikan di pansel.
Terakhir singkat saja Pak Sapardiano bagaimana?
Sebetulnya mengapa kok kami di last minute ya?
Karena tidak pernah ada keterangan kapan mau diumumkan.
Sehingga ketika bocor tanggal 21 kita baru mengadu kepada ombudsman.
Pak, terakhir, ini Anda sebagai peserta yang kemudian merasa dirugikan.
Jadi dari semua.
Dugaan maladministrasi ini apa menurut Anda, untuk apa dan seperti apa ini berlangsung?
Ya sebetulnya gini, ketika pertanyaan saya tidak terjawab ya.
Saya sebetulnya berharap supaya ke depan gitu ya.
Kan Ombudsman sudah memberikan rekomendasi, tapi tanda kutipnya kan tidak ada tindak lanjutnya gitu.
Artinya rekomendasi ombudsman itu ya diterima untuk masukan kan seperti itu.
Tidak merubah proses kan seperti itu.
Nah, oleh karenanya ya sebagai warga negara yang apa ya tidak mempunyai banyak kekuatan gitu, saya kira ya.
Ya, kita berharap bahwa ini menjadi pelajaran bagi kita semua.
Itu untuk ke depan tidak ada lagi seleksi-seleksi yang kemudian tidak transparan dan seterusnya. Baik.
Moga moga begitu dan moga moga memang sampai ke DPR itu sudah clear.
Ini nggak ada lagi.
Jadi tidak lagi justru terus terang saja kami yang malah jadi quote and quote ikut.
Kita dua sama-sama korban gitu ya. Korban.
Karena kita memproses benar, tahu-tahu ada seperti ini.
Tapi moga-moga pilihan dari DPR nanti tetap sesuai dengan.
Kita tunggu seperti apa pilihan proses ini berjalan ya, Mas Roy Suryo.
Terima kasih sudah hadir. Silakan nanti akan kembali bertugas di Komisi 1.
Langsung kembali ke Senayan.
Terima kasih juga Pak Sapardiono.
Sudah bersedia hadir malam hari ini di Prime News.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain.